saya sapa selamat malam coach dirja apa kabar
Besi bergabung Dirja Wiharja, head coach angkat besi langsung dari Tokyo, Jepang. Saya sapa, selamat malam Coach Dirja, apa kabar? Selamat malam. Selamat atas prestasi yang kembali diberikan dari cabang olahraga angkat besi ya untuk Indonesia ya Coach ya.
Boleh diceritakan kepada kita bagaimana prestasi ini, kemudian tantangan yang harus dihadapi atlet kita di sana?
Ya, yang jelas sih memang di Olimpiade ini kita sangat berat persaingannya.
Semuanya bisa berjalan dengan baik, atlet tampil dengan maksimal.
Oke, coach, pandemi ini kan menjadi salah satu tantangan terbesar ya untuk atlet Indonesia berlaga, berlatih.
Belum lagi kemarin Olimpiade pun juga sempat tertunda ya.
Bagaimana atlet kita menyikapi hal ini, kemudian tantangannya seperti apa?
Ya, yang jelas sih di pelatnas angkat besi.
Kita sejak 2000, tahun awal 2000 kita sudah pelatnas.
Kemudian pandemi bulan Maret, ada pembatalan Olimpik.
Tapi kita tetap pelatnas di Pangkalan Marinir ini sampai dengan Olimpiade ini.
Jadi semuanya kita tetap latihan continue.
Satu yang menjanjikan ya.
Menjadi lumbung medali.
Tapi persoalannya adalah lagi-lagi bagaimana regenerasi atlet kita sehingga ini bisa menjaga tradisi prestasi.
Jadi tidak hanya mengandalkan atlet yang ada selama ini, Coach.
perihal regenerasi ini
Kemarin kita Windy Cantika itu kita masukkan pelatnas sejak 2018 waktu TC Asian.
Games. Jadi terus secara kontinu dia berlatih dan ini hasilnya. Yang jelas.
Terus kemudian untuk regenerasi PB PAPSI melakukan pencarian bibit itu dari PPLP, sekolah khusus olahraga di Ragunan.
Kemudian PB PAPI sendiri melaksanakan tahun sebelumnya sebelum pandemi.
Kita melaksanakan.
Kejuaraan.
Remaja, yaitu mencari bibit-bibit 14 tahun sampai dengan 17 tahun.
Ya, itu salah satu untuk mencari bibit.
Kemudian dibina di PPLP.
Kemudian ada kita membentuk sentra sentra di daerah yang terpilih yang banyak minatnya di angkat besi.
Oke, itu perihal regenerasi ya.
Nah, biasanya mempertahankan.
Mempertahankan itu kan, mempertahankan prestasi itu lebih susah daripada meraih kan.
Harapan target para atlet kita ke depannya.
Atau paling tidak dalam waktu dekat ini?
Ya, ke depannya nanti tim angkat besi Olimpik ini ada dua atlet lagi yang akan bertanding.
Nanti tanggal 28 Juli Rahmat Erwin Abdullah.
Kemudian Nurul Akmal tanggal 2 Agustus ya, mohon doa.
Agar bisa mengikuti jejak yang sudah bertanding ini.
Oke, agar bisa kembali mendapatkan medali, bahkan target kita medali emas ya.
Mudah-mudahan bisa di tangan ya.
Terima kasih Coach Dirja, salam untuk teman teman atlet yang ada di sana.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, terima kasih.